Dibangun sejak Oktober 2019, flyover Tapal Kuda Lenteng Agung yang menelan anggaran 143 miliar rupiah.
Memiliki panjang 430 meter di sisi barat dan 450 meter di sisi timur.
Jalan layang putaran balik ini memiliki lebar 6,5 meter dengan satu lajur kendaraan dan satu lajur sepeda.
Saat ini flyover Tapal Kuda Lenteng Agung masih dalam proses penyelesaian.
Salah satunya pembangunan jembatan penyeberangan orang yang sempat tertunda akibat pembebasan lahan. Ya, sebelum ada flyover Tapal Kuda Lenteng Agung, para pengendara yang hendak putar balik menuju ke daerah Tanjung Barat, mereka harus melewati perlintasan sebidang rel kereta api yang ada di Lenteng Agung. Dan hal ini
Membuat antrian kendaraan karena mereka harus menunggu kereta terlebih dahulu untuk melintas dan bisa menyebabkan kemacetan di kawasan ini. Tapi seperti yang bisa lihat, tidak terlihat ada kemacetan meskipun sekarang saat ini jam sibuk pulang kantor. Bagi Anda yang hendak menuju ke misalnya kampus ISIP.
Ataupun juga ke Jalan Jowe, maka disarankan untuk tidak menggunakan flyover Tapal Kuda Lenteng Agung.
Karena memang jalan ini akan langsung mengarahkan Anda menuju ke Pasar Minggu.
Sehingga bagi Anda yang hendak menuju ke kampus ISIP atau Jowe harus melewati perlintasan sebidang.
Yang ada di depan Universitas Pancasila yang jaraknya sekitar 3 km dari tempat ini.
Sementara itu, warga yang tinggal di sekitar flyover Tapal Kuda Lenteng Agung.
Mengaku lama perjalanan ke arah Pasar Minggu kini bisa dipangkas.
Iya sih, lebih mempermudah juga, lebih mempersingkat waktu juga sih. Jadi udah nggak macet juga sih sekarang.
Setelah menutup perlintasan sebidang rel di Lenteng Agung dan Tanjung Barat.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta selanjutnya akan menutup perlintasan sebidang rel.
Di dekat Universitas Pancasila.
Di lokasi ini rencananya juga akan dibangun jalan layang putaran balik.
Agar tidak ada lagi perlintasan sebidang rel di Jakarta.
Sebagaimana yang telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007 tentang perkeretaapian.
Ada Dita Utama, Maranatha Tampu Bolon, Jakarta.